Wah, bagus sekali ya.
Dan bukan saja tadi di daerah yang tadi.
Tetapi juga Anda bisa ke Banyuwangi misalnya.
Di Banyuwangi sana tidak hanya terkenal dengan wisata pantainya yang indah.
Kini ada destinasi wisata baru yang menawarkan suasana desa zaman prasejarah.
Namanya Kampung Primitif.
Kampung primitif ini terletak di Desa Purwodadi,
Kecamatan Gambiran, Banyuwangi, Jawa Timur.
Saat memasuki kampung wisata ini,
Pengunjung akan disambut warga yang berpakaian etnik.
Di sini juga terdapat rumah berbentuk bulan dengan dinding kayu beratapkan jerami.
Selain menikmati suasana kampung zaman prasejarah,
Pengunjung juga bisa berfoto bersama penghuni kampung.
Sangat menikmati sekali.
Bisa gimana, bisa tempat, pokoknya intinya tuh tempatnya enak.
Di sini tuh kerjanya tuh sangat kreatif.

Pengunjung tak perlu membayar untuk masuk ke kampung primitif ini.
Namun biasanya pengunjung memberi sumbangan sukarela untuk pembenahan kampung wisata ini.
Sehingga anak-anak sini yang itu mempunyai ide untuk membuat satu kampung, yaitu primitif.
Untuk mengembangkan bakat-bakat mereka dalam bidang taman, dalam bidang ide-ide kreatif dan sebagainya.
Kenapa harus kampung primitif? Ya?
Wisata kampung primitif ini awalnya dikelola secara mandiri oleh masyarakat dibantu perangkat desa.
Melihat potensi wisatanya, kini pemerintah daerah khususnya Dinas Pariwisata turut memberikan dukungan.